Dan BNI Syariah.
BRI Syariah akan menjadi bank penerima penggabungan.
Dengan kode saham BRIS.
Dan seberapa besar dampak dari merger?
Tiga bank syariah milik Himbara ini.
Terhadap upaya pemulihan ekonomi nasional.
Akibat pandemi COVID-19.
Kita sudah terhubung melalui sambungan telepon.
Dengan Muhammad Maksum.
Sekretaris Bidang Perbankan Syariah DSN MUI.
Assalamualaikum Pak Maksum, apa kabar?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, Pak Maksum, ini terkait dengan merger.
Tiga bank syariah ini pasar merespon positif.
Tapi bagaimana ini Pak Anda melihat merger
Dari BRI Syariah, BNI Syariah.
Dan juga Bank Syariah Mandiri ini?
Saya kira ini merupakan langkah yang luar biasa.
Dari pemerintah untuk memajukan.
Perbankan syariah utamanya.
Dan juga mengembangkan ekonomi Indonesia.
Kalau kita melihat perjalanan ini dimulai.
Awal pemerintahan Jokowi yang kedua.
Yaitu dengan merubah.
KNKS, yaitu Komite Nasional Keuangan Syariah.
Kemudian digabung menjadi.
Satu lagi tambahan yaitu ekonomi syariah.
Komisi Nasional Ekonomi dan Keuangan Syariah.
Ini menunjukkan bahwa komitmen pemerintah.
Untuk mengembangkan antara keuangan dan ekonomi.
Menjadi satu sistem yang berkesinambungan.
Ini bank dengan mergernya tiga bank.
Anak dari BUMN ini.
Ini menunjukkan bahwa ini bagian dari.
Komitmen pemerintah untuk memajukan.
Ekonomi Indonesia melalui.
Segmen keuangan syariah.
Oke, Pak Maksum, ini kan kemudian.
Ini tiga bank BUMN.
Bergabung menjadi satu, kemudian.
Kalau kita bicara soal keuangan syariah di Indonesia.
Ini kan sepertinya porsinya masih jauh ya Pak.
Dibanding dengan bank konvensional.
Nah, ini Anda melihat dari merger ini.
Apa kira-kira yang
Masyarakat bisa manfaatkan, Pak?
Saya kira dengan merger ini.
Berarti kapitalisasi modal menjadi besar.
Sehingga peluang untuk memberikan
Pembiayaan Bank Syariah Indonesia.
Ini menjadi besar juga.
Namun demikian sebagaimana juga.
Yang disampaikan oleh.
Wakil Presiden kita bahwa.
Bank Syariah Indonesia itu juga harus.
Punya komitmen untuk mengembangkan UMKM.
Dan ini menjadi bagian yang
Tidak terpisah dari pengembangan.
Keuangan syariah secara
Umum ya di Indonesia ini.
Memang saat ini kalau kita melihat.
Pertumbuhan bank syariah meskipun di angka
Namun dengan mergernya tiga bank ini.
Ada suatu harapan besar bahwa.
Ini menjadi pemain utama.
Di sektor keuangan.
Bank syariah sehingga akan.
Mengembangkan pangsa pasar tadi.
Saya kira ke depan.
Akan semakin maju ya. Apalagi.
Kalau kita melihat beberapa belakangan.
Dan juga keuangan.
Sosial keagamaan Islam melalui wakaf.
Dan zakat itu juga sudah diluncurkan.
Minggu yang lalu ya oleh.
Presiden dan 2 minggu yang lalu.
Oleh presiden dan juga oleh wakil presiden.
Iya, oke, tentu.
Ini tadi prospeknya.
Terlihat cerah, kemudian juga.
Respon pasar juga dikatakan.
Positif, tapi kemudian.
Apa sih Pak tantangan dari bank syariah?
Indonesia ini dengan kondisi yang
Seperti saat ini di tengah pandemi COVID-19?
Bank syariah pertama.
Kalau kita melihat dari aspek yang sekarang.
Jangka pendek terkait dengan.
Mergernya ini pertama harus.
Membangun kultur ya, karena ini.
Dibangun dari tiga bank yang berbeda.
Kemungkinan ada kultur-kultur.
Ada sistem yang berbeda ya. Sehingga.
Ini PR pertama, tantangan pertama.
Bagi mergernya tiga bank ini, yaitu.
Membangun sistem dan membangun.
Ya. Jadi kultur.
Organisasi bisnisnya ini harus dibangun.
Menjadi satu sistem sehingga.
Menjadi kekuatan yang bersama.
Mereka karyawannya kemudian.
Semua yang ada di dalamnya.
Dia merasa menjadi satu bank, yaitu.
Bank Syariah Indonesia, tidak lagi menjadi BRI,
Tidak lagi menjadi PNI.
Tidak lagi menjadi PSM begitu.
Itu yang tantangan yang pertama. Tantangan yang kedua.
Saya kira dengan adanya.
Pandemi ini, bank syariah harus punya.
Dan layanan yang berbasis digital.
Saya kira ini mau tidak mau.
Mengurangi transaksi, interaksi, pertemuan.
Dan sebagainya, maka.
Digitalisasi pelayanan dan juga produk.
Ini satu keniscayaan.
Saya kira itu tantangan besarnya dalam waktu dekat.
Oke, kemudian Pak.
Maksum, ini kan juga kalau kita lihat.
Sebagai salah satu negara dengan penduduk muslim.
Terbesar, tapi kenyataannya memang.
Secara data gitu ya Pak, ini.
Kemudian inklusi masyarakat Indonesia.
Mayoritas muslim terhadap keuangan syariah.
Kan juga masih kecil. Nah ini.
Apa penyebabnya, Pak?
Memang ini harus.
Digarap secara bersama-sama ya oleh.
Organisasi kemasyarakatan Islam ya.
Yang besar-besar utamanya.
Kemudian Persis, Dewan Dawar.
Dan sebagainya juga.
Perguruan tinggi dan sekolah-sekolah.
Saya kira ini menjadi bagian.
Yang harus digotong.
Bank syariah ini adalah bank milik
Indonesia, dan ini adalah sebuah sistem.
Yang dihadirkan dengan.
Yang ini tentu bisa diterapkan.
Dan bisa diterima oleh semua kalangan masyarakat.
Nah, kalau semua
Tokoh-tokoh masyarakat atau tokoh agama.
Sudah meyakini ini, saya kira.
Perbankan ini, bank syariah ini.
Akan diterima oleh masyarakat ya.
Baik, jadi kita optimistis ya Pak.
Ini merger bank ini bisa menjadi
Mungkin salah satu juga tools.
Pemerintah untuk segera memulihkan.
Ekonomi di dalam negeri. Baik, Pak.
Muhammad Maksum, Sekretaris Bidang.
Perbankan Syariah DSN MUI.
Terima kasih Bapak atas informasinya.
Untuk CNN Indonesia Today, sehat selalu.
Terima kasih Mas Rizky, sama-sama.